Allahumma inni as'aluka huda wa.
Aku memohon petunjuk dan kebenaran.
Ini semakin menarik.
Kau tidak akan menang.
Dan hadiah itu.
Akan menjadi milikku.
Tenaga.
Kalau saja pertandingan dilanjutkan, bisa saja aku kalah.
Aku harus bersiap mengalahkan Mahesa.
Maesa, sepertinya siasatmu tidak berhasil kali ini.
Arya Penangsang bisa lolos sampai babak akhir.
Tenang saja, Gusti.
Aku yakin tenaganya pasti habis.
Dan ini sudah menjadi bagian dari siasatku.
Aku terpaksa menghentikanmu.
Sudah aku bilang, jangan gunakan tenaga dalammu.
Jaka Tingkir, bukankah tadi hampir menang kamu, Jaka?
Kalau Arya Penangsang hanya harus mengalahkan prajurit-prajuritku.
Sebelum bertemu denganku itu pasti akan mudah.
Tapi kecantikanmu akan aku manfaatkan sebagai hadiah pertandingan.

Maka para pendekar akan muncul untuk mendaftar.
Selamatkan anakku, Jaka.
Pemenangnya sudah ditentukan.
Tidak ada lagi yang bisa dilakukan oleh Jaka Tingkir.
Ada baiknya saya menyelamatkan batas wilayah.
Saya takut ada yang mencuri kesempatan.
Keadaan ini memang sungguh gawat.
Rupanya penyakit ini bisa menular dari sentuhan.
oh ya tuhan
Lokajaya.
Bukannya kamu tadi sudah berjanji untuk menyelamatkan anakku, ha?
Mana bisa selamat anakku kalau Jaka Tingkir kalah begini.
Bukankah agama Islam itu agama yang benar?
Tapi mana buktinya Jaka Tingkir kalah?
Benar, Lokajaya.
Kamu sudah berkhianat dengan janji yang kamu buat sendiri.
Sekarang di mana janji itu?
Aku ini udah banyak berkorban sama kamu.
Sekarang pokoknya aku minta membawa putri.
Sabar dulu, saudaraku.
Kita tidak bisa menilai sebuah takdir.
Bila takdir tersebut belum selesai, tenangkan dirimu.
Percayalah pada Gusti Allah.
Karena Gusti Allah.
Tidak pernah meninggalkan hambanya dalam kesusahan.
Gusti Allah ini tandanya Gusti Allah sudah meninggalkan kita.
Wong Jaka Tingkir sudah kalah begini.
Kamu harus tanggung jawab.
Saudaraku, ketahuilah.
Ini semua adalah bagian takdir Allah.
Sesuai dengan surat Al-Hadid ayat 22.
Tidak suatu apa pun bencana yang menimpa di bumi.
Dan tidak pula pada dirimu sendiri.
Melainkan sudah tertulis dalam kitab Lauhul Mahfuz.
Sebelum kami menciptakannya.
Yang demikian itu adalah sangat mudah bagi kami.
Semua yang terjadi di sini.
Adalah bagian dari rencana Gusti Allah.

Aneh.
Bagaimana bisa penyakit ini tidak menular kepadaku?
Astagfirullahaladzim.
tahniah atas muchas gerahan
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka huda wa Ya Allah, sesungguhnya aku memohon.
Petunjuk dan kebenaran. Tapi benar apa yang kamu bicarakan? Saya melihatnya langsung. Kalau Kanjeng
Sunan Kudus sendiri yang telah membawa Sultan Trenggono ke ruangannya. Tapi kamu lihat, kalau
Kanjeng Sunan tidak memakai tandu? Tidak, Kanjeng Patih.
Saya khawatir penyakit itu bahkan tertular kepada Kanjeng Sunan. Kalau begitu pasti.
Sekarang mereka sudah tergeletak tak berdaya. Atau mungkin saja bahkan mereka sudah mati.
Lokajaya, bagaimana anakku Banurasmi? Sabar saudaraku, insya Allah kita bisa menyelamatkan.
Bagaimana mungkin Arya Penangsa masih mempunyai tenaga sebesar itu?
Baiklah, kalau begitu aku akan memanggil ikan wesi Kolowongso.
Mau apa lagi kau? Hah? Sampai kapan pun kau tidak akan bisa mengalahkanku.